Udah, lo naik motor aja.
Kan lebih mesra tuh berdua.
Ntar pelukan dah, lo dipeluk dari belakang.
Jauh atuh kalau naik motor mah.
Yang ada kedinginan, ntar masuk angin.
Lu berdua bikin bingung gue.
Gimana, Tis, caranya, Tis?
Sio mama, betul itu kaka?
Tidak 100.000, Kakak. 10.
Gue kan belum selesai cerita.
Kamu tanya ojak aja ya.
Kalau kamu masih mau jalan-jalan.
Aku sama Cencen mau jalan-jalan ke kebun raya.
Ya udah, ajak aja.
Makin rame kan?
Ineke SMS Kang Amin sama Mas Pur dulu ya.
Kamu kenapa, Pur?
Mau tahu banget?
Apa mau tahu doang?
Mau tahu banget.
Jelas aja kamu nggak lihat gerobak aku.
Orang kamu jalannya sambil SMS-an senyum-senyum sendiri.
sih.
Neng Ineke ngajakin saya jalan ke kebun raya.
Hebat kamu cuy.
Emang si Pur kenapa?
Ah, si Pur mah dari pagi rencananya doang.
Nggak ada actionnya.
Neng Ineke lebih memilih saya ya?
iya bisa meren
Iya.
iya bisa meren
Bang Harun udah pindah ke deket jalan.
Gak ngojek lagi?
Jangan tanya gua.
Tapi mah kalau udah tinggal deket jalan ngapain mesti ngojek?
Berarti berkurang lagi atuh ya penumpang ojek kita teh.
Gak pengen tahu SMS Ineke ke gue.
Enggak, serah lu.
Lo mau ngasih juga terserah.
Mau kagak juga terserah.
Ngajakin gue ke kebun raya dong.
Nih tuh SMS-nya.
Hebat atuh Pur.
Kamu udah ngalahin Kang Amin.
Dari tadi teh Kang Amin udah rencanain.
Mau ngajak Neng Ineke jalan.
Berarti Ineke milih gue.
Bentar ya, Neng.
Makanya kalau mau dagang itu persiapan yang bener.
Iya, ntar gue ganti.
Rencananya ke kebun raya naik apa kamu, cuy?
Pakai mobil, Kang Cuy.
Enak ya kerja di kantoran.
Bagi-bagi kebahagiaannya dong.
Beli es dawet aku, cuy.
Segar bugar.
Kalau mau ke kebun raya gimana ya caranya ya?
Kamu teh belum pernah ke kebun raya, Pur.
Kalau ke kebun kacang sama kebun jeruk.
Tapi kalau kebun raya belum.
Turun di stasiun Bogor, abis itu lo naik angkot.
Gengsi atuh, masa naik kereta?
Ya udah, lo naik motor aja.
Kan lebih mesra tuh berdua.
Ntar pelukan dah, lo dipeluk dari belakang.
Jauh atuh kalau naik motor mah.
Yang ada kedinginan, ntar masuk angin.
Eh, lu berdua bikin bingung gue.
Gimana, Tis, caranya, Tis?
Sio mama, betul itu kaka?
Eh, Tis, gue kan belum selesai cerita.
Ngupas kentangnya jangan tebal tebal.
Gulanya udah dimasukin, Tat?
Masukin sekalian ragi apa gulanya.
Masa bikin donat kentang aja kudu diawasin.
Kayak baru bikin aja.
Kata orang, kalau lo pacaran di kebun raya kagak bakalan awet, pasti bubar.
Yang bener lu, Jak.
Gara-gara lu sekarang gue jadi mikir.
Lo kagak usah khawatir.
Kan lo kagak pacaran sama Ineke.
Pok, nasi uduk satu.
Lu kayaknya lagi seneng.
Lu gak kerja?
Tapi saya nanti mau ke kantor.
Kagak kerja ngapain ke kantor?
Saya mau jalan jalan.
Ini mah khusus berdua.
Saya sama.
Halo, Bang Herman.
Kalau lagi makan.
Jangan sambil telepon.
Nyusahin di warung gua.
Saya cuma mau ngabarin Kang Tisna aja, Pok.
Kurang kerjaan amat sih lu.
Kalau saya udah berhasil ngajak Neng Ineke jalan.
Jalan-jalan ke kebun raya.
Sama Neng Ineke.
Bagus atuh, Kang.
Kang Amin bertiga.
Maksud saya teh.
Kang Amin berdua aja kan?
Iya, berdua aja.
Purnomo mah gak ke kebun raya atuh.